Tapi intinya memang ada concern bersama untuk.
Menunggu seminar kita diskusi beberapa hal. Tapi intinya memang ada concern bersama untuk istilahnya itu mengklarifikasi apa yang sebenarnya terjadi.
Supaya pemerintah ke depan siapa pun yang akan dilantik.
Sehingga apabila nanti kesulitan ekonomi datang,
Itu tidak berpadu dengan beban politik.
Berbahaya sekali bagi situasi bangsa kita.
Dan itu yang pesan yang disampaikan Pak JK.
Baik lewat forum maupun waktu obrolan di kantornya Pak Dekan.
Soal Pak JK itu tadi katanya mau ketemu Bu Mega ini.
Jadinya kapan sih Pak? Ada bocoran nggak sih Pak?
Ya tentu beliau-beliau punya jadwal yang sibuk ya, punya.
Punya pertimbangan dan tanpa bertemu pun saya lihat.
Sama kok gitu. Ya. Klarifikasi itu berarti bahas tentang hak angket.
Klarifikasi ya dibawa ke proses hukum.
Dibawa ke angket, dibawa ke hak.
Mungkin nanti diproses lagi lewat public examination gitu ya.
Itu supaya begitu dilantik tuh segalanya sudah clear.
Kalau emang ada kecurangan ya katakan tidak ada kecurangan.
Tapi kalau ada, maksudnya itu akan membuat si
Datang itu lebih ringan bebannya.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan